Terima kasih ya Allah. Akhirnya orang itu su seng ada lai. Aduh, aduh, aduh.
Bertobatlah. Mama, aduh, ada lagi, aduh, aduh, mama.
Beta boleh pergi. Aduh, bertobat sih, bertobat. Aduh, kiamat. Aduh, aduh, aduh.
Tapi alhamdulillah gue selamat ya Allah.
Bukannya kita janjian di tempat yang tadi?
Habis dikejar-kejar sama no, si Wali dedemit.
Kagak ada kapok-kapoknya ngejar gue.
Kerjain juga nih lama-lama.
Gimana tuh kabar Yayang lo tuh?
Gue sekarang udah bebas, Poi.
Dia udah ditangkap.
Dan kembali ke alamnya.
Dibawa ke rumah sakit jiwa.
Cuman terkadang gue suka nggak percaya sama cerita-cerita begituan.
Gosip-gosip yang bilang Wali Sinar udah masuk rumah sakit jiwa lah.
Wali Sinar udah ada yang nangkep lah.
Emang udah ditangkap?
Gak tahu ya.
Bisa aja dia muncul di samping lo.
Lo ngomong jangan kenceng-kenceng.
Gue gak ganggu ganggu lu.
Gue nggak bikin lu takut.
Ya emang kenyataan.
Kalau ada wali sih nah.
Saya ingin ketemu jemaah saya.
Assalamualaikum ya ahli kubur.
Saya mau ketemu jemaah saya.
Kumpul semua di sini.
Dari luar sana.
Tidak tahu bahwa.
Kiamat sebentar lagi.
Bentar.
Kamu akan mendapatkan anak.
Nanti di akhirat.
Kamu akan mendapatkan gedung.
Kamu akan mendapatkan.
Mobil nanti di akhirat.
Kiamat sebentar lagi.
Kamu akan mendapatkan sepatu.
Cepat banget mama.
Seng boleh neng.
Ke belakang.
Sudah, Mama e.
Antri cepat banget e.
Kenapa tadi ke bank?
Seng antri, Mama.
Mama sehat toh?
Karena kiamat sudah dekat.
Sudah semakin dekat, saudara.
Kenapa ada dia di sini?
Beta turun dolo.
Tangan mau ke mana nih, Umar?
Beta permisi sadiki, Om Kiamat e.
Beta titip beta punya umur.
Kenapa orang itu selalu dekat?
Kayak kiamat dekat deng beta saja.
Terima kasih ya Allah.
Akhirnya orang itu susah.
Beta boleh pergi. Aduh.
kemana itu anak
Saya mau ngucapin terima kasih banyak nih, Wak.
Sampai ditraktir makan gini, saya jadi gak enak.
Seharusnya saya yang muda yang traktir Uak.
Ya nggak apa-apa lah.
Mumpung lagi ada rezeki.
Sampean itu mau ke mana?
Oh, saya harus nyari orang, Wak.
Cuman saya nggak tahu keberadaan orang itu.
Jadi ya masih cari ke sana ke sini, belum jelas, Pak.
Oh, gitu ya.
Nah, kebetulan. Kalau begitu menginap saja di rumahku.
Mumpung aku sendiri ini.
Lo ya seneng dong.
Ada tamu ya seneng aku.
Besok baru cari lagi.
Siap, siap, Pak.
Makan lagi, Pak.
Ana menyesal, Umi.
Ana tidak bisa menjalankan amanah Umi dengan baik.
Ana tidak becus menjalankan amanah.
Umi bisa mengerti kondisinya, Farah.
Umi tidak marah sama ana.
Yang penting kamu sudah berusaha.
Kalau memang tidak ditakdirkan untuk bertemu, kalian tidak akan bertemu. Juga sebaliknya.
Kamu juga sepertinya kelelahan sekali.
Lebih baik sekarang kamu istirahat dan ganti baju.
Ruk, kamu teh di luar dapat pengalaman apa saja?
Pengalaman ana banyak, Mang Kandar.
Ana kasih sedekah.
Ada tukang sendal.
Ana kasih fulus.
Karena akan digantikan sama Allah berkali-kali lipat.
Ada lagi Mang Kandar.
Ana sadarkan supaya dia tidak melakukannya lagi.
Alhamdulillah, Mang Kandar.
Banyak nasihat-nasihat ana yang dipakai sama mereka.
Ana sangat dibutuhkan di luar sana, Mang Kandar.
Ana juga baru menyadarinya.
Bahkan ana ke sini.
Ana diantar sama mobil mewah.
Padahal ana tidak minta.
Abah sepuh teh euy.
Pasti gembira, bangga sama kamu.
Wajar, Mang Kandar.
Kamu istirahat saja.
Mang Kandar juga mau istirahat.
Syukron, Mang Kandar.
Saya mau duluan ya.
Syukran, Mang Kandar.
Aduh, Faruk hebat.
Ana berkah ana.
Ana susah-susah jadi gelandangan di luar.
Antum berdua ajib tidur di sini.
Mau berlagak ngigau?
Anak Ustadz Faruk Anuri.
Al Imami Firdausi calon ahli syurga.
Antum tahu berdua.
Ana susah-susah cari antum sampai fuyang tujuh keliling.
Antum ajib di sini.
Jadi Tadi.
Ana mau tarik.
Sakit Ana saat luntang lantung di jalan.
ustadz aku mau tarik
Ana luntang lantung antum regut di sini.
Mimpi indah.
Kulit anak kena debu.
Antum di sini mandi air hangat.
Ampun, udah Ustaz.
Udah Ustadz, ampun udah Ustadz.
Ustadz.
Aduh.
Ke mana deui nyari si Rimbanya budak baong teh.
Sedih amat, Om.
Eh, kamu udah di sini, Rimba?
Alhamdulillah ya Allah, ketemu juga kamu teh.
Kangen ya, Om?
Cukup Om Tommy sama Om Kinoy aja yang dipanggil Om.
Enggak, enakan manggil Om.
Ya nggak bawang.